Ibunda mohon, jangan tinggalkan ibunda. Jangan pergi.
Rai, bangun, Rai. Aku mohon, Rai. Sekarang kamu sudah meninggalkan dunia.
Dan meninggalkan kami semua, Rai.
Aku mohon bangun, Rai.
Semoga kamu husnul khotimah, Rai.
Kamu yang tenang di sana, Rai.
Kamu tidak bisa menjaga dirimu.
menyelesaikan kemend diet

Kepada seluruh rakyat.
Sandika Gusti Prabu.
Dan sampaikan juga.
Kepada seluruh rakyat.
Pemakaman akan dilakukan.
Seluruh rakyat Pajajaran.
Pemakaman putraku Kian Santang.
Sandika Gusti Prabu.